Sementara itu, aksi pembobolan mesin anjungan tunai mandiri di Cianjur, Jawa Barat.
Terekam kamera pengawas atau CCTV.
Para pelaku membobol ATM dengan cara menarik mesin ATM.
Menggunakan tali sling yang dikaitkan ke mobil mereka.
Percobaan pembobolan mesin ATM pada Sabtu dini hari ini.
Terjadi di Jalan Raya Cianjur, Bandung, Desa Sukasirna, Kecamatan Sukaluyu, Cianjur.
Para pelaku mencoba menggeser mesin ATM namun gagal.
Mereka pun kemudian memasang tali seling dan menariknya keluar menggunakan mobil.
Beruntung aksi mereka terganggu oleh kegiatan warga yang hendak berjualan.
Para pelaku pun kabur tanpa membawa mesin atau berangkas uang di dalamnya.
Pukul 5 lewat 5 lah, hasil laporan yang kerja ya. Yang kerja ya. Itu kondisinya sudah bagaimana?
Udah keluar, udah acak-acakan gitu. Mesin ATM-nya? Udah di luar. Udah di luar. Itu berarti pelaku berhasil bawa atau enggak itu? Enggak berhasil bawa uang, cuman mesin yang udah di luar gitu.
Kasus percobaan pembobolan mesin ATM ini diselidiki oleh petugas Satreskrim Polres Cianjur.
Gani Aris, Cianjur.